Luar biasa. Aku harus lebih berhati-hati.
Marugul, keluar kalian!
Sombong kalian. Baru mempunyai ilmu menghilang aja sombong.
Ayo keluar kalian. Keluar! Aduh, amin.
Matilah kau, Kian Santang.
Ayo Ayahanda, bunuh dia.
Awas amuk ya.
Orang ini benar-benar tangguh.
Aku harus mengerahkan seluruh kekuatanku.
Ayahanda tidak ingin menyakitimu.
Tapi Ayahanda tidak bisa membiarkan.
ayo kita pergi ke tempat yang lebih baik
Aku
Aku

ayo kita pergi ke tempat yang lebih baik

Ah!

Aku
Bibi!

ayo kita pergi ke tempat yang lebih baik

Berani sekali kau melukai putraku.
Cukup, Marta Singa.
Berhenti mempengaruhi putraku.
Kalau kau memang ayahandanya.
Atau bahkan membunuhnya.
Ini semua membuktikan.
Kalau kau menciptakan kebohongan.
Untuk menutupi kejahatanmu.
Kau tidak apa-apa.
Agar tidak ada lagi.
Angkara murka di muka bumi ini.
Kau sudah melukai ayahandaku.
Kau harus membayar.
Setiap tetes darah ayahandaku.
Ya.
Aku harus lebih berhati-hati.
Rugi.
siapa yang akan menjadi
Ini memang semuanya bodoh dari dulu.
Raden.

Aku tidak akan mengampunimu.
Pucuk dicinta, ulam pun tiba.
Kenapa kalian saling menyerang seperti ini?
Ya Allah, ada apa dengan keluarga kami, ya Allah?
Kenapa keluarga kami saling menyerang satu sama lain?
Kenapa ya Allah?
Putraku Kian Santang, maafkanlah ayahandamu ini.
Cukup! Tidak usah kau pura-pura.